Mana
Lo berdua tuh, bertiga.
Pada ngapain?
Anak baru ini bikin masalah.
Udah deh, lu jangan malu-maluin anak IPS.
Gue gak ada ngomong kayak gitu, Rifki.
Gak usah ngeles.
beneran gue gak ada ngomong kayak gitu
Gara-gara lo, hukuman gue jadi tambah 3 minggu.
Puas lo sekarang.
Rifki itu ditambah 3 minggu lagi.
Paling emosi skali dengar begitu.
Dan si Aldino malah enak-enakan di rumah sakit.
Samua ini toh gara-gara Michelle, anak baru itu.
Iyalah, gara-gara dia sampe Rifki sama Aldino berantem toh.
Kayaknya kita harus kasih pelajaran tuh sama si Michelle.
Aku mau teh manis.
Eh, Shell, lo lagi dapet ya?
Udah kan minggu lalu kok.
Itu apa? Eh, dia gak nyadar loh.
Itu apa sih aneh banget? Datang-datang ngegas.
Nyuruh temen lo buat ngerjain gue?
Kenapa gak lo sendiri aja?
Kalau gue mau ngerjain lo, itu pasti gue kerjain sendiri.
Gak gue bawa teman-teman gue.
Lagi pula nih gue gak tahu apa-apa.
Lu emangnya diapain sih? Dikerjain apa emang?
Lo udah tau sendiri kan?
Lu cuma pura-pura gak tahu kan?
Gua emang gak tahu apa-apa.
Lu dikerjain apa?
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Atau kurang puas?
Mau nambah lagi?
Gue kasih waktu.
Ini kan lo yang mau selama ini?
Sekalian aja depan sekolah.
Semuanya biar tahu.
Kenapa sih Rifki tiba-tiba aja sok baik gitu ya ngasih jaketnya ke gue?
Apa dia beneran gak tahu kalau teman-temannya ngerjain gue?
Bisa pakai mata gak sih?
Jalan lebar kok.
Eh, justru beta yang harus bicara begitu sama kau.
Kau lihat tidak? Kau ada di mana sekarang?
Kayaknya dia lupa, Div.
Kalau dia lagi ada di wilayah IPS.
Mendingan sekarang lo balik deh.
Terus belok kiri buat ke wilayah IPA.
Tunggu dulu, Nona.
Tidak segampang itu kau bisa pergi dari sini toh.
Eh, ini kenapa lagi?
Jaket Rifki bisa ada sama kau?
Pasti buat tutup kau punya rok yang merah itu toh.
Betul tidak? Betul toh?
lu yang ngerjain
Kamu jangan.
Gue.
Kan yang ngerjain gue?
Gue juga tahu.
Kok Rifki yang nyuruh kalian?
Pengecut tau gak sih kalian?
Kau ini paling berani sekali ya ngomong begitu sama.
Emang gue salah di sini, ha?
Gue cuma mau lewat doang.
Kau ini tahu tidak kesalahan kau itu apa?
Karena kau, Rifki itu punya hukuman ditambah lagi jadi 3 minggu.
Dan satu lagi ya.
Karena kau sudah tolak bikin video permintaan maaf sama Rifki.
Yaudah, kalian berdua aja bikin video permintaan maaf.
Biar sama tuh kayak Davin. Malu kan lo? Gak ada yang berani juga kan? Perempuan ini nih.
Paling kapala batu.

Sama kita-kita ya, kalau mau belajar tenang di sekolah ini, harus ikut.
Eh Michelle, mendingan lo sekarang nurut aja deh.
Gak usah ngelawan. Jangan cari masalah sama anak IPS.
Salah apa gue? Salah apa?
Kok gak ada salah? Kalian berdua tuh, bertiga.
Anak baru ini bikin masalah.
Udah deh, lu jangan malu-maluin anak IPS.
Masa cowok nyerang cewek rame-rame pula?
Gak gentle kalian. Udah sini ayo cabut.
Eh, kali ini kau selamat ya.
Ayo.
Maaf ya, ibu telpon kamu pas sekolah.
Kamu lagi jam istirahat kan?
Kamu gak kenapa-napa kan?
Gak apa-apa lah. Gak apa-apa, kenapa, Bu?
El, ibu tuh cuma mau ngasih tahu sama kamu.
Kalau kita jadi pindahannya hari ini, nggak jadi besok.
Soalnya rumah yang kita tempatin ada sengketa warisan yang punya rumah.
Kenapa nggak nunggu Michelle pas pulang sekolah aja?
Ntar ibu kecapean lagi, Michelle gak mau kalau ibu kecapean.
Enggak, El, ibu gak capek.
Ada teman lama ibu kok yang bantuin.
Ya udah kayak gitu, Ibu.
Kalau capek istirahat ya, Bu.
Jangan dipaksain, jangan diforsir.
Ya udah ya, Ibu tutup teleponnya.
Ya udah, Bu. Bye.
Ini. Iya, Pak, iya, Pak.
Ini sekolah, tempat sekolah harus rapi.
Ini dikancing nih, ini nih.
Lari ke mana?
Kan udah mulai masuk lagi.
Mau otoke, ada Pak Togar.
Yuk kita kabur dari sini sebelum Pak Togar lihat kita.
Kita rapi, apa yang perlu ditakutin sih?
Aigo Michelle, lo tuh gak tahu Pak Togar itu guru BK paling killer di sekolah ini.
Yaudah, yuk, yuk, kita lewat belakang.
Ya kenapa harus muter lewat belakang?
Ya ampun, ini satu-satunya cara untuk kita nyampe ke kelas.
Om, ada apa ya Om minta Riva buat ke sini?
Om ke sini mau minta tolong sama kamu, Riva.
Tolong kamu bujuk Rifki untuk minta maaf sama Aldino di depan teman-temannya.
Tapi maaf ya Om, kayaknya Rifki gak mau lagi deh dengerin omongan Riva.
Terakhir aja Rifki marah sama Riva.
Karena dia tahu kalau Riva itu suka update tentang dia ke Om.
Jadi percuma, Om, kalau Riva yang ngomong sama Rifki, dia gak bakal mau denger Riva.
Terus siapa menurut Riva orang yang omongannya bisa didengerin sama Rifki?
Pacarnya atau mungkin gitu pacarnya Rifki?
Siapa tahu dengan pacarnya Rifki mau dengerin omongannya.
Setahu Riva sih Rifki nggak punya pacar, Om, dia jomblo.
Dia lagi gak deket sama siapa gitu?
Banget sama Pak Togar, soalnya dulu gue pernah dirazia lipstick gue gara-gara gue pakai lipstick ketebelan.
Itu tuh made in Korea asli, gue sampai nangis-nangis dimarahin tahu. Ih.
Iya, pakai lipstick jangan ketebelan, hati-hati.
Ih, Michelle, aku tuh gak tahu rasanya dimarahin Pak Togar. Yaudah, yuk, yuk, yuk.
Udah duluan aja, gue mau chat.
Iya udah deh, duluan ya. Dadah.
Hati-hati dicari Pak Togar lu.
Jangan-jangan dia yang lagi dekat sama Rifki.
Tapi kenapa dia nggak belain Rifki waktu di ruang BK kemarin?
Pasti ada yang spesial dari dia yang bikin Rifki suka.
Itu bukannya papanya Rifki?
Halo.